Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengakui markas kelompok pendukungnya yaitu Teman Ahok merupakan aset milik Pemda DKI.
Meski demikian, pengelolaan properti Pemda bernama Graha Pejaten Pasar Minggu ini sudah dijalankan melalui kerjasama dengan pihak swasta.
Oleh pihak swasta disewakan lagi untuk kegiatan kesekretariatan teman Ahok.
Memang aset Pemda yang sudah diserahkan ke Saranajaya kerjasama.
Saranajaya kerjasama lagi dengan swasta.
Swasta nyewain ke orang buat tempat usaha.
Ya sudah, salah di mana? Nggak salah kan?
Sebelumnya kontroversi muncul lantaran markas teman Ahok di kawasan Pejaten, Jakarta Selatan adalah aset Pemda DKI Jakarta.
Tempat ini memang disewa Cyrus Network dari pihak swasta.
Biaya sewa pun sudah dibayar lunas oleh pihak Cyrus, yaitu sekitar 150 juta rupiah setiap tahunnya.
Meski sebagai aset Pemda DKI Jakarta, namun pengelolaan tempat ini dilakukan oleh pihak swasta.
Awalnya tempat ini disewa untuk gudang logistik saat Pilpres 2014 yang lalu.
Usai Pilpres, sewa tempat ini masih berlanjut hingga kemudian digunakan sebagai markas teman Ahok.